Provinsi Papua merupakan salah satu prioritas dalam pengembangan destinasi wisata.
Khususnya dalam hal peningkatan 3A, yaitu atraksi, aksesibilitas, dan amenitas.
Sebagai upaya pengembangan dan peningkatan tersebut, Kemenparekraf bersama-sama dengan stakeholders terkait.
Berupaya meningkatkan kapasitas pengelolaan dan pelaku pariwisata.
Dan ekonomi kreatif melalui beberapa program.
Beberapa program tersebut antara lain pemberdayaan masyarakat dan promosi pariwisata Papua.
Di semua media yang dimiliki oleh Kemenparekraf, Baparekraf.
Hal ini dilakukan agar Provinsi Papua dapat dikenal dan dikunjungi oleh wisatawan mancanegara.
Dan tentunya wisatawan Nusantara yang berkualitas demi meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Yang ada di sekitar daya tarik wisata.
Kemenparekraf Baparekraf juga berkomitmen untuk menyukseskan pelaksanaan PON 20 2021 Papua kali ini.
Melalui pendukungan berupa pelaksanaan side event, yaitu Festival Danau Sentani.
Konser musik nyanyian Cendrawasih, Numbai Creative Festival, dan Festival Noken.
Kami juga mempromosikan event PON 20 melalui own dan paid media Kemenparekraf.
Dan mengadakan.
Pelatihan SDM pariwisata dan ekraf melalui subsektor kriya dan bahasa Inggris secara online.